Baca doa berarti waktunya tidur.
Sebelum aku tidur.
Aku mau dong didongengin sama mama.
Ya udah, Mama ceritain.
Pada suatu hari.
Ada seorang putri jelita.
Kamu udah ketemu sama Angga belum?
Hubungan dia sama.
Udah baik-baik aja belum ya?
Saya belum tahu itu gimana.
Aku telepon Michelle kali ya, Mas.
Ya udah telepon aja.
Aku udah buang semua gengsiku.
Untuk bilang semua perasaan aku.
Tapi aku tetap kehilangan.
Dia yang aku cinta.
Tadi aku habis ketemu sama Angga, Andin.
Tapi kayaknya dia udah gak peduli sama aku.
Udah tenang dulu.
Gak mungkin Angga gak peduli sama kamu.
Maaf ya, Din, kalau aku cengeng.
Percintaan aku itu nggak.
Gak seberuntung kamu, Din.
Yaudah ya, Andin ya.
Aku rasa kita harus.
Kasian Michelle tadi dia.
Dan dia bilang.
Gue udah gak peduli lagi sama dia.
Ya saya sih juga pengennya begitu, Nin.
Saya pengen ngeliat mereka bahagia.
Cuman kan saya nggak ngerti yang begini-begini kayak gimana.
DP renovasi Menara Paramount sudah diterima.
Tolong nanti kamu siapkan meeting buat renovasinya.
Karena kita harus siap untuk renovasi 2 minggu lagi ya.
Denger-dengar Bu Elsa lagi hamil ya?
Iya, lagi hamil muda.
Wah, selamat ya, Pak.
Semoga sehat-sehat terus.
Ikut senam hamil aja, Pak.
Ada yang bagus juga tuh, Pak.
Kandungan istri saya kan masih muda.
Kan ada juga, Pak.
Kelas untuk trimester pertama.
Waktu itu kakak saya juga ikut.
Dan dia bilang jadi segar badannya.
Yaudah, yaudah, nanti coba saya tanya sama istri saya.
Mudah mudahan dia mau.
Nanti tolong disiapin meetingnya, jangan lupa ya.
Makasih buat idenya ya.
Sama-sama, Pak. Permisi.
masagnepi agar bagai
sari kata storinetpan
Kamu mau aku daftarin ikut senam hamil?
Di Yoga Bella Studio katanya bagus.
Dan ada juga yang buat trimester awal.
Sah? Kok kamu senyum-senyum gitu?
Ada berita apa?
Dia daftarin aku ke kelas senam hamil.
Aku seneng aja dia perhatian banget sama aku.
Itu namanya perhatian calon ayah buat babynya.
Sa, di sini semua kan sayang sama kamu.
Yang paling penting kamu harus jaga kandungan kamu baik-baik ya.
Mau sayang, makasih ya.
Berarti aku daftarkan aja nama Elsa biar bisa ikut senam ibu hamil.
Ya siapa tahu bisa menguatkan kandungannya kan.
Aku daftar aja deh.
Permisi, Pak Nino.
Ada barang baru masuk, Pak, di gudang.
Baru aja sampai.
Listnya udah lengkap?
Yaudah, nanti saya ke sana.
Oke baik Pak, permisi.
Nanti aja dulu deh daftarnya.
Mama tunggu di mobil aja ya.
Aku mau ke Gang Junaidi.
Rumahnya di situ.
Mana? Kok masuk mau
Bapak mau pergi sebentar.
Kalau ada yang nanya, bilang aja nggak tahu.
Kok malah pergi-pergi?
Nanti kalau kenapa napa di jalan gimana, Pak?
Udah, tenang aja.
Nanti kalau udah aman, Bapak pulang.
Pasti dia yang dimaksud Bu Elsa tadi.
Aku harus segera pergi.
Saya ada perlu.
Tapi ini yang terbaik.
Ini yang terbaik.
Baik buat gue sama Michi.
Sekalipun gua atau Michi gak akan pernah bisa memperbaiki hubungan ini.
Putus sebelum jadian.
Masuk ke dalam.
Silahkan duduk, Rafael.
Gak usah repot-repot, Om. Makasih loh.
Oh iya, Om. Rumah sepi banget.
Tante Lydia ke mana?
Oh, tante kamu lagi keluar.
Jemput anak Om pulang dari les.
Tumben kamu ke sini, ada apa?
Ini loh, Om. Saya mau balikin ini.
Kok bisa HP Om ada sama kamu?
Saya nemuin handphone Om di apartemen saya yang dipakai sama Ricky.
Ricky yang udah nyekap Om kemarin kan?
Ricky yang udah melakukannya.
Saya emang udah curiga sih, Om.
Tapi kenapa Ricky melakukan itu ya, Om?
Apa ini ada hubungannya dengan Elsa lagi?
Saya nggak bisa cerita ke Rafael.
Saya sudah janji ke Ricky.
Untuk gak memberi informasi apa pun.
Ke siapa pun termasuk Rafael.
Rafael.
Karena Om belum bisa cerita apa pun soal itu.
Kamu udah mencemaskan Om.
Dan balikin HP ini sama Om.
Masalah ini emang ada kaitannya dengan hubungan Ricky sama Elsa.
Tapi kenapa Om Martin gak mau cerita ya?
Ada yang disembunyikan sama Ricky.
Dan dia mengancam Om Martin.
Gak mau cerita gak apa-apa.
Kalau gitu saya langsung pulang aja ya, Om.
Om gak ngantar kamu ke bawah ya.
Duh, napas saya sesak.
Saya harus sembunyi.
Saya nggak mau ketangkep orang itu.
Ke mana Mang Dadang?

Mas, apa kita bikin rencana aja kali, Mas?
Untuk temuin Angga sama Michi di dalam restoran.
Terus kita kunci restorannya supaya mereka bisa ngobrol berdua.
Yang mereka lakuin ke kita dulu.
Iya, emang kenapa?
Ya nggak apa-apa dong. Buktinya berhasil kan?
Kita ngobrol, ya mungkin aja mereka pasti akan ngerasain hal yang sama.
Sepertinya saya punya ide yang lebih bagus.
Kita buat drama.
Ini ide bagus, Mas.
Kepikiran juga kamu kayak gitu ya.
Saya kan lebih bagus daripada kamu.
Pak Bos, Jin, Rena udah digantiin baju, udah wangi, udah siap bobo.
Tapi mau minta dianterin ke kamar barunya sama Pak Bos sama Mama Andin.
Papa sih enggak.
Nah, itu baru mau.
Tapi Rena udah bilang good night belum ke Oma?
Yaudah, bilang dulu ya.
Yuk, Njus anterin dulu yuk.
Sampai nggak ikut makan malam bareng sama kita.
Mama keinget sama kematiannya Roy.
Makanya langsung ke trigger.
Makanya minta istirahat dulu buat tenangin diri di kamar.
Emang dia ingat kejadian apa?
Sampai kena trigger gitu, Mas.
Gue belum bisa ceritain soal hacker itu ke Andin.
Gue gak mau nambahin beban pikiran Andin sekarang.
Ya, pembunuhan Roy itu kan.
Sangat menyakitkan buat mama.
Apa pun yang berhubungan soal itu.
Pasti bisa membuat mama stres, panik.
Ya kayak sekarang.
Iya sih, aku juga.
Ya, ngertiin mama sih.
Karena aku kan juga pernah kehilangan anak kan.
Apalagi susah juga Mas untuk lupain.
makanya kita harus berhubungan
Karena saya juga ikut membuat rasa sakit itu ke kamu.
Beri saya waktu sedikit lagi, Nin.
Saya pasti akan beritahu kamu.
Dan menghapus rasa sakit kamu itu.
Oma, aku mau tidur dulu ya.
Di kamar aku yang baru.
Kamarnya baru ya.
Oma selamat tidur ya.
Kamu juga selamat tidur ya.
Papa kamu benar-benar mengirimkan kamu sebagai penglipur lara Oma.
Papa aku udah di surga ya?

Bobo dulu ya.
papa aku udah di surga ya

kita selalu berdua kay shoulders
ya ada dri juga
Bye. Ada Oma.
Setiap mama ingat kamu.
4 tahun sudah berlalu.
Masih terasa sekali sakitnya.
Mang Dadang mana sih larinya?
Semoga Randy berhasil.
Randy perginya ke mana ya?
Kok nggak muncul-muncul sih?
Jangan-jangan Randy kenapa-napa nih.
Kok lama banget sih?
Orang yang kamu cari itu udah ada.
Orang yang dicari Pak Al itu malah kabur.
Dan aku gak berhasil nemuin dia.
Aduh, kenapa sih tuh orang cepet banget kaburnya?
cepet banget ya
cepet banget ya
Udah kamu tenang aja. Besok kamu coba lagi ya.
Semoga aja orang itu ketemu.
Yaudah, kita pulang yuk.
Jangan-jangan dia balik lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om ganggu kamu gak nih?
Ah, enggak, enggak. Enggak ya.
Silahkan duduk, Om. Sini aja lah.
Unik tempat kamu ini.
Ya kadang suka bunyi om.
Om udah dengar dari Al.
Tentang teman kamu yang menyelidiki.
Dan sebelumnya saya minta maaf.
Kalau memang om mendengar kabar ini.
Terus agak kaget.
Tapi memang setelah ditelusurin.
Orang yang sudah masuk.
Dalam akunnya Roy.
Dan udah mengganti password memori cloudnya Roy itu.
Bukan menggunakan laptop.
Bukan menggunakan PC.
Tapi menggunakan handphone.
Dan nomor tersebut.
Tersimpan atas nama Tante Sarah.
Om dan Tante.
Mengenai hal ini.
Udah ganti nomor karena.
Nomornya sering kena hack.
Jadi itu yang bikin.
Om bingung sebetulnya.
Ya sebenarnya simpelnya nomor Tante Sarah itu.
Bisa dilacak kalau benar.
Di hack apa enggak.
Sebenarnya bisa dicari tahu semuanya om.
Om agak sedikit ragu dan tidak percaya.
Gak begitu akrab dengan Roy satu.
Dia nggak tahu akunnya.
Soal teknologi yang kekinian.
Tante Sarah itu agak.
Kurang up to date.
Agak sedikit gaptek.
Menurut Om mana mungkin.
Tante Sarah ngelakuin ini semua.
Untuk orang lain.
Bukan untuk dirinya sendiri.
Elsa atau alamat email Roy.

Nomornya sering kena hack.
Jadi itu yang bikin Om bingung sebetulnya.
Ya sebenarnya simpelnya nomor Tante Sarah itu bisa dilacak kalau bener di-hack apa enggak.
Sebenarnya bisa dicari tahu semuanya, Om.

sebenarnya bisa dicari tau semuanya om
Om agak sedikit ragu dan tidak percaya.
Gak begitu akrab dengan Roy satu.
Dia nggak tahu akunnya.
Soal teknologi yang kekinian.
Tante Sarah itu agak.
Kurang up to date.
Agak sedikit gaptek.
Menurut Om mana mungkin.
Tante Sarah ngelakuin ini semua.
Untuk orang lain.
Bukan untuk dirinya sendiri.
Elsa atau alamat email Roy.
Elsa. Karena sebelumnya Michi pernah.
Atas permintaan.
Mudah-mudahan asumsi saya salah sih, Om.
Cuma nanti untuk ke depannya lagi mungkin saya sama Al bakal cari tahu lagi semua kebenaran ini.
Supaya lebih jelas semuanya.
Dan gak ada salah paham.
Kalau nanti ada perkembangan tentang kasus ini, tolong kabarin Om ya.
Siap, pasti Om, pasti.
Om permisi dulu kalau gitu ya.
Ya kalau gitu ya.
Kasian Om Surya.
Gue harus ngomong apa adanya ke Om Surya.
Apa mungkin Elsa yang masuk ke akun Roy?
Dan mengganti passwordnya supaya Al nggak bisa menyelidiki. Tapi.
Tapi buat apa?
Gini loh, Pak, aku emang.
Aku emang pergi ke tempat itu sama Roy.
Tapi aku hamilnya tuh bukan sama Roy.
Terus sama siapa?
Aku dijemput sama temen aku.
Udah, aku udah bilang selamat tidur buat Oma.
Ya udah kalau gitu sekarang kita langsung ke kamar baru kamu yuk.
Aku tidur di kamar baru.
Papa dan Mama nemenin aku kan?
ya udah yuk
Dadah.
Makasih ya.
Pa, makasih ya.
Karena kita kasih kamar aku yang baru.
Nah, sekarang Rena bobo ya.
Bobo di kamar yang baru.
Sebelum bobo baca doa dulu.
Berarti waktunya tidur.
Sebelum aku tidur.
Aku mau dong.
Didongengin sama mama.
Ya udah, Mama ceritain.
Pada suatu hari.
Ada seorang putri jelita.
Yang sangat cantik.
Karena dia sudah kehilangan semuanya.
Tapi tiba-tiba ada pangeran.
Datang dan menemani Putri Jelita.
Dan akhirnya pangeran tampan itu.
Membawa Putri Jelita ke istana.
Dan ternyata pangeran tampan itu punya anak.
Gadis yang sangat cantik.
Dan akhirnya Putri Jelita.
Dan pangeran tampan.
Dan gadis cantik itu hidup bahagia.
Bagus banget ceritanya.
Itu mirip kayak mama.
Kita bertiga ketemu.
Dan kita hidup bahagia.
Cerita itu memang cerita kita bertiga, sayang.
Kita bertiga bertemu.
Dan hidup bahagia bersama.
Kalianlah kebahagiaan hidup.
Mama.
Setelah dulu saya membuat kamu menderita.
Saya bisa membayarnya dengan memberikan kamu kebahagiaan.
Martin tadi nggak mau cerita.
Penyelidikan gue soal Ricky juga ngalamin kebuntuan.
Gue mau info aja nih kalau gue udah keluar dari apartemen lo.
Kok mendadak banget sih?
Gue ngerasa aja ada yang nyusup ke apartemen.

Oh ya, itu kunci apartemen lo udah gue titip sama resepsionis ya.
Thank you ya, Raff.
Ya udah kalau gitu.
Ricky ternyata sadar ada yang masuk ke apartemennya.
Berarti dia juga tahu kalau HP Om Martin sudah diambil.
Ke depannya gue harus lebih hati-hati nih.
Oh iya, gue harus kasih tau Martin dulu deh.
Kalau saya yang kembalikan HP Om tadi.
Sa, makasih ya udah bantuin mama siapin makanan.
Padahal harusnya kamu tiduran aja di kamar.
Gak usah capek capek.
Cuma nyiapin gini doang, lagian aku juga bosen kali rebahan terus.
Udah siap nih makan malamnya.
Tadi dibantuin Elsa lho, Pak.
Belum, Pak. Lembur kali.
Ini nomor siapa?
Maaf, angkat telepon dulu.
Halo, selamat malam dengan Ibu Elsa Nindita.
Iya, ini dengan siapa ya?
Saya dari Yoga Bella Studio.
Mau konfirmasikan jadwal kelas senam hamil untuk Bu Elsa.
Tadi suami ibu yang mendaftarkan nama ibu ke sini.

Itu suami saya udah daftarin ya?
Jadi sekarang saya mau infokan jadwal kelasnya untuk Ibu Elsa.
Untuk trimester pertama besok jam 8 pagi ya, Bu.
Oke, terima kasih ya.
Sama-sama, Ibu Elsa, sampai ketemu besok di Yoga Bella Studio.
Terima kasih, selamat malam.
Nino care banget sama gue sejak gue hamil.
Nah, itu Nino udah pulang.
Aku bukain pintu ya, Ma.
Pa, jadi Nino daftarin Elsa untuk senam hamil, makanya Elsa seneng banget.
Wah, bagus banget nak ya.
Biar lancar nanti lahirannya.
Dia perhatiin istri sama calon anak.
Baru pulang.
Makannya udah disiapin makanannya?
Sayang, makasih ya.
Kamu udah daftarin aku di kelas senam hamil.
Tadi orang studionya udah nelponin aku ngasih tahu jadwal aku.
Besok udah bisa mulai.
Aku kan belum mendaftarkan kamu.
Di Yoga Bella Studio katanya bagus.
Dan ada juga yang buat trimester awal.
Udah gue daftarin.
Dan anak kita yang di kandungan lo juga sehat.
Kalau gitu siapa yang daftar nama kamu?
Ya kamu lah, sayang, kan kamu yang nawarin aku tadi sore.
Iya, memang betul tadi rencananya.
Cuman mendadak ada barang baru masuk ke gudang, jadi.
Terus siapa dong yang daftarin kalau bukan kamu?
Apa jangan-jangan sekretaris aku ya?
Soalnya dia informasiin kalau ada program senam ibu hamil gitu.
Dan tempat itu emang dia yang rekomendasikan.
Ya bisa aja sih sayang, mungkin aja.
Ya udah, besok aku coba tanya ke dia nanti.
Yaudah kita makan malam dulu yuk. Udah ditungguin mama papa.

sampai jumpa lagi